Kalau udah lama, pasti nggak cuma berdiri di parkiran.
Kita ngobrol di dalam.
Iya, kita nggak dianggap.
Kang Cecep atau Willy pasti nggak akan ngajak kita.
Kang Cecep atau Willy, tadi Denny bilang bukan orang yang pegang terminal.
Udah mulai kerja?
Saya, Willy, Didan, Emen, Acai, Usep.
Yang pegang terminal Kang Cecep.
Kang Cecep mah katanya gak ada minat.
Gak ada yang angkat Willy.
Jadi siapa tuh yang pegang terminal?
Terus yang nyuruh kamu kerja siapa?
Berarti yang pegang terminal Kang Cecep.
Kan tadi udah saya bilang, Kang Cecep mah katanya gak minat.
Jadi siapa tuh yang pegang terminal?
Kan tadi saya bilang nggak tahu.
Kamu sendiri aja yang ke sini.
Siapa yang nelpon?
Jam berapa mau ke sini?
Bukan Kang Cecep.
Nyuruh kamu nyari anak buah?
Nyuruh saya ke rumahnya.
Bang Edi bilang saya sendiri aja.
Denny tadi nanya.
Siapa yang pegang terminal?
Jangankan dia yang di sana.
Saya aja yang di sini bingung.
Siapa yang sekarang pegang terminal?
Bukan cuma kamu.
Daripada bingung soal siapa yang pegang terminal.
Mending kita kerja lagi aja.
Ladang, ladang.
Cirayam, Cirayam, Cirayam.
Kang Mus ada?
Sekarang Willy yang pegang terminal.
Terus sekarang siapa yang pegang terminal?
Jangankan saya yang di sini.
Encuy yang di sana aja.
Pasti baru datang juga.
Kalau udah lama.
Pasti nggak cuma berdiri di parkiran.
Kita ngobrol di dalam.
Iya, kita nggak dianggap.
Kang Cecep atau Willy pasti nggak akan ngajak kita.
Kang Cecep atau Willy, tadi Denny bilang bukan orang yang pegang terminal.
Tapi Kang Cecep yang nyuruh Encuy kerja lagi di terminal.
Jadi siapa yang sekarang pegang terminal?
Tadi waktu kamu teleponan sama Encuy nggak nanya?
Suara Encuy terlalu pelan.
Itu bukan kata saya.
Waktu tadi saya telepon, saya tanya, dia bilang nggak tahu.
Kalau spek materialnya diturunkan lagi.
Saya khawatir dengan kualitas bangunannya.
Sayang, nanti baru setahun sudah banyak kerusakan.
Ya sudah. Kamu nyerah?
Dulu kamu yang paling semangat, sekarang kamu yang nyerah.
Dulu kita setia sama Bos Bubun.
Kita ditendang Kang Cecep dari terminal.
Begitu Bos Bubun keluar penjara, kita bisa masuk lagi ke terminal.
Tapi habis itu dibuang satu persatu.
Kita bikin perhitungan.
Di backup Kang Darman, kita bisa balik lagi ke terminal.
Tapi nggak lama.
Kita balik lagi ke sini.
Seperti dulu, waktu Bos Bubun di penjara dan kita setia sama dia.
Gerilya buat ngerebut kembali kekuasaan dia.
Kamu masih berpikir buat bisa balik lagi ke terminal?
Kapan Kang Mus berangkat?
Saya akan menyusul besok.
Saya permisi dulu.
Tadinya saya mau nyuruh Ujang.
Supaya kamu ke sini.
Tapi kamu udah duluan ke sini.
Saya nggak jadi.
Supaya kamu ke sini.
Kamu udah duluan ke sini.
Kamu mau ketemu saya?
Ada yang mau diomongin?
Terus mau apa ketemu saya?
Memangnya kamu mau ke mana?
Saya nggak mau ke mana-mana.
Kalau nggak mau ke mana-mana.
Buat apa perpisahan?
Saya mau perpisahan sama Akang.
Pakai perpisahan segala.
Kayak anak sekolah baru lulus.
Mau tinggal di sana.
Tapi istri saya masih di sini.
Nemenin sekalian ngawasin anak saya yang masih kuliah.
Dan sudah jadi remaja yang lagi sedang-sedangnya.
Saya deg-degan ninggalin dia sendirian.
Saya sewaktu waktu bakal balik lagi ke sini.
Terus saya juga punya.
Usaha.
Kita masih bisa ketemu.